Pemerintah telah resmi mengeluarkan larangan mudik per tanggal 24 April.
Sesuai perintah larangan tersebut, PT KAI resmi membatalkan perjalanan kereta api dari dan ke Jakarta.
Mulai 24 hingga 30 April 2020 mendatang.
Akibatnya, pada Rabu sore sekitar 700 calon penumpang membatalkan tiket keberangkatan mereka di Stasiun Senen.
Kepala Humas Daop 1 Jakarta mengatakan,
Dan dapat ditukarkan di 8 stasiun di Jabodetabek.
Ya, dengan adanya larangan dari pemerintah untuk mudik,
Maka masyarakat yang ingin melakukan proses pembatalan tiket kereta api.
Ini dapat melakukan proses pembatalan melalui KAI Akses.
Dan untuk periode perjalanan tiket sampai dengan tanggal 4 Juni yang dibatalkan.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Untuk seluruh perjalanan kereta api jarak jauh dari dan menuju Jakarta dan Bandung.
Tak hanya itu.
Sebanyak 44 perjalanan kereta yang melintas di wilayah Daop 7 Madiun juga dibatalkan.
Perjalanan yang dibatalkan di antaranya kereta api Bima jurusan Gubeng Jakarta PP.
Dan kereta api Kahuripan jurusan Blitar Bandung PP.
Menurut Humas Daop 7.
KAI akan mengembalikan uang penumpang dengan jangka waktu 30 hingga 45 hari.